Pasar keuangan Indonesia di awal pekan ini akan bergerak volatile seiring dengan sentimen dari dalam dan luar negeri.
Kondisi pasar keuangan Indonesia masih belum membaik dari hantaman pekan lalu.
Pergerakan IHSG akan dipengaruhi oleh melemahnya nilai tukar rupiah dan telah dimulainya tahapan pemilu.
Yakni pendaftaran capres dan cawapres.
Dan untuk membahasnya, sudah bergabung melalui sambungan virtual praktisi pasar modal Hans Kueh.
Selamat pagi, Pak Hans.
Ya, selamat pagi Pak.
Ya, Pak Hans, kalau kita bicara mengenai kondisi internal, salah satu yang menarik kalau kita bicara mengenai rupiah.
Rupiah sangat terdepresi terkait dengan kondisi keuangan yang dalam negeri meskipun baik, laporan keuangan baik.
Kemudian juga keputusan Bank Indonesia, tapi rupiah itu terkoreksi, Pak, dalam minggu kemarin.
Kalau Bapak melihat itu salah satu faktor.
Kemudian aliran dana asing juga banyak yang keluar pada pekan lalu.
Bagaimana Anda melihat kondisi ini di mana satu sisi.
Kalau kita bicara politik sudah mulai melakukan tahap pertama.
Pengumuman capres cawapres, kemudian pada minggu ini juga akan ada pendaftaran capres dan cawapres.
Ya, memang kalau kita lihat faktor utama pasar saat ini adalah tensi geopolitik yang memanas ya.
Memang masalah di Israel, di jalur Gaza, ya ini menyebabkan orang sedikit khawatir bahwa konflik ini takutnya meluas.
Dan menyebabkan tekanan pada inflasi ya.
Karena kalau konflik meluas, harga minyak akan mengalami gangguan pasokan yang berakibat kenaikan harga minyak sendiri gitu.
Nah, ini menyebabkan pasar global melihat bahwa bank sentral setiap negara-negara besar itu.
Tidak akan cepat atau buru-buru melakukan penurunan tingkat suku bunga gitu.
Nah, ini yang menjadi masalah karena diperkirakan bank sentral itu.
Akan menahan suku bunga mereka dalam jangka panjang tetap tinggi yang menyebabkan terjadi sell off pada obligasi ya.
Terutama US ya.
Nah, sell off inilah yang menyebabkan terjadi pelemahan pada yield obligasi Indonesia dan menyebabkan rupiah kita melemah gitu.
Selain itu memang kalau kita lihat beberapa data yang keluar gitu ya di Amerika.
Menunjukkan ekonomi Amerika ini sangat kuat gitu.
Salah satunya adalah data.
Tenaga kerja kemarin ya, klaim pengangguran gitu ya.
Yang ternyata data yang baik ini ternyata nggak terlalu bagus bagi pasar.
Ini menyebabkan orang berpikir pasar tenaga kerja Amerika terlalu kuat gitu ya.
Dan mereka berpikir bahwa Fed tidak akan buru-buru melakukan penurunan tingkat suku bunga.
Jadi memang pelemahan rupiah lebih difaktor oleh faktor luar negeri.
Di mana kondisi tekanan menunjukkan.
Memang indeks US dollar cukup kuat.
Dan arah dana memang bergerak ke aset yang lebih aman.
Di 16 tahun terakhir ya pada Kamis pekan lalu.
Waktu Amerika yang juga menjadi kekhawatiran adalah para investor beralih ke obligasi dibandingkan dengan saham.
Dan juga kenaikan kartu kredit, pinjaman mobil, kemudian juga pemilikan rumah.
Bagaimana Anda melihat hal ini terkait dengan kondisi internal?
Meskipun politik Indonesia relatif kondusif sampai dengan pagi hari ini, Pak.
Ya, ini memang jadi sesuatu PR sendiri ya bagi global.
Karena Amerika tadi pemerintahannya Federal Reserve.
Berpikir bahwa sesudah rangkaian kenaikan tingkat suku bunga yang sangat agresif.
Harusnya ekonomi Amerika itu melambat.
Tapi terlihat bahwa masyarakat tetap melakukan konsumsi.
Pasar tenaga kerja.
dengan angka pengangguran yang relatif
Dengan angka pengangguran yang relatif.
dengan angka pengangguran yang relatif
Nah, ini memaksa memang Federal Reserve harus menahan suku bunga di atas dengan periode yang tinggi tadi.
Nah, akibat dari tidak terjadinya shutdown pemerintah Amerika di kuartal 4.
Diperkirakan ekonomi Amerika tetap tumbuh kuat di kuartal 4.
Sehingga suku bunga yang tadinya diharapkan turun lebih agresif di tahun depan.
Itu mungkin tidak terjadi.
Nah, ini yang menyebabkan terjadi sell off di obligasi Amerika.
Tetapi sebenarnya pasar itu khawatir juga.
Ini tertinggi sejak tahun 2000 gitu.
Belum lagi bunga-bunga lain ya meningkat naik ke atas gitu.
Nah, tetapi kabar baik dari sell off obligasi Amerika ini adalah.
Pernyataan dari Jerome Powell di akhir pekan lalu yang mengatakan.
Sebenarnya Federal Reserve itu memang masih memerlukan kenaikan tingkat suku bunga untuk mengendalikan inflasi.
Tetapi kenaikan yield obligasi Amerika sendiri ini memberikan tekanan yang ketat pada pasar keuangan.
Gitu ya. Sehingga diharapkan dengan ini Federal Reserve tidak perlu lagi menaikkan suku bunga.
Karena tekanan kenaikan bunga yang tinggi itu akan memperlambat pertumbuhan ekonomi Amerika sendiri. Gitu.
Nah, tetapi tentu orang khawatir apakah nanti akan timbul krisis ya.
Karena apakah akan terjadi masalah.
Properti, masalah konsumsi di Amerika akibat bunga yang terlalu tinggi ini.
Pak, lalu ke komoditi tadi Anda katakan eskalasi politik, geopolitik kawasan Timur Tengah, Israel, Gaza ini.
Juga berpengaruh terhadap harga minyak.
Membebaskan dua sandera Amerika Serikat dari Gaza.
Bagaimana Anda melihat kondisi minyak yang sangat fluktuatif terkait dengan kondisi dalam negeri dan juga global?
Terutama kalau kita bicara mengenai emiten emiten berbasis energi, Pak.
Ya, memang ini jadi perhatian global saat ini bahwa sebenarnya perang yang terjadi di jalur Gaza ini.
Secara umum tidak mengganggu masalah pasokan minyak gitu ya sampai sejauh ini gitu.
Tetapi kalau perang itu meluas gitu ya, ini tentu akan menyebabkan masalah sendiri gitu.
Karena kalau perang meluas, ada seperempat pasokan minyak yang dari area Timur Tengah itu kemungkinan akan terganggu.
Ya, tahun 70-an ketika ada masalah harga minyak naik tinggi gitu ya.
Jadi kalau perang meluas, ini yang menjadi kekhawatiran pasar sendiri gitu.
Nah, kalau kita perhatikan Amerika punya.
Tujuan gitu ya untuk menurunkan harga minyak gitu ya.
Karena kalau kita lihat mereka sedang mengisi pasokan mereka yang kosong. Gitu.
Jadi dia berusaha demand minyak lebih banyak di pasar.
Dia mau membeli minyak lebih banyak di pasar dan punya upaya-upaya tertentu untuk menurunkan harga minyak.
Kita lihat Venezuela itu mau dibuka ya sanksinya ya dalam 6 bulan ke depan gitu ya.
Kalau kita lihat itu akan diperlonggar oleh mereka gitu ya.
Supaya mereka bisa mulai dapat pasokan dari Venezuela.
Tetapi memang butuh waktu karena Venezuela harus ada investasi dulu baru bisa pasokannya masuk ke pasar.
Tapi harapan sentimen-sentimen tadi, harapannya supaya harga minyak global itu bergerak turun.
Dan Amerika ingin membeli minyak lebih banyak dari pasar gitu.
Iran yang kelihatan ada terlibat, Amerika tidak berani memberikan sanksi gitu ya.
Karena ada motif bahwa mereka membutuhkan pasokan minyak yang lebih banyak.
Pak, ini kalau kita bicara ke dalam negeri Pak, yang menarik adalah terkait dengan keputusan BI.
Ternyata tidak mampu membuat rupiah bertahan.
Tadi Anda sempat sedikit membahas mengenai rupiah di awal kita perbincangan pada pagi hari ini, Pak.
Bagaimana Anda melihat kondisi rupiah, Pak?
Ya, ini memang jadi.

Diperhatikan sekali oleh BI gitu ya.
Bahwa rupiah menghadapi tekanan pelemahan gitu ya.
Tetapi saat ini rupiah kembali melemah ya.
Jadi secara year to date rupiah mengalami pelemahan.
Tapi ini pure semua faktor global yang terjadi gitu ya.
Jadi tekanan akibat kenaikan yield obligasi.
Amerika gitu ya.
Di mana kalau yield Amerika tinggi, tentu orang akan bergerak ke Amerika ya.
Membeli surat berharga Amerika gitu.
Dan cenderung melepas ekuitas yang lebih berisiko gitu.
Jadi tekanan datang dari luar.
Nah, kita pikir langkah BI ini cukup baik dan tepat gitu ya dilakukan.
Biarpun memang kita tidak expect bahwa BI akan menaikkan suku bunga.
Dan berpikir akan stay itu sampai akhir tahun.
Tapi nampaknya tekanan rupiah ini yang menjadi patokan.
Dari BI sendiri.
Kalau kita lihat Federal Reserve sendiri kelihatannya bulan pertemuan November ya,
Oktober akhir dan November awal itu akan stay suku bunga.
Kemudian pada pertemuan Desember itu probabilitas stay suku bunga lebih tinggi gitu ya.
Mengingat statement dari Jerome Powell sendiri.
Kemudian yield Amerika yang cukup tinggi gitu ya.
Jadi dia akan stay suku bunganya.
Jadi pure saat ini kenaikan suku bunga kita lebih difaktor oleh.
Upaya BI untuk menstabilkan nilai tukar rupiah kita yang tertekan dalam beberapa bulan terakhir ini.
Ya, kalau kita bicara lagi dalam negeri terkait dengan politik ya Pak.
Pada pekan lalu sudah pendaftaran dan pekan ini juga akan kembali running isu politik yang sangat dominan.
Kalau saya sedikit melakukan review nih Pak.
Berapa kali saya membaca sepertinya tren selalu meningkat ya.
Kalau kita bicara mengenai tahun politik karena pasar investasi dalam negeri itu selalu bergejolak positif.
kalau di dua ribu
Lalu bagaimana Bapak melihat kondisi ini bisa dijadikan momentum bagi pergerakan IHSG, Pak?
Ya, biasanya tahun pemilu itu selalu positif bagi indeks kita ya.
Jadi dalam dari kita lihat di tahun awal dari tahun 99 pun gitu ya.
Di 2014 gitu ya.
Setiap periode pemilu itu pasar menjelang pemilu pasar positif.
Sesudah pemilu pun rata-rata pasar selalu positif gitu.
Jadi ada harapan baru yang masuk ke pasar sehingga orang berpikir positif di pasar gitu.
Nah, tahun ini memang kita lihat banyak event luar juga yang mempengaruhi pasar gitu ya.
Sehingga tidak pure faktor pemilu yang mempengaruhi pasar gitu.
Tapi biasanya pemilu selalu meningkatkan konsumsi masyarakat.
Satu tahun menjelang pemilu, kemudian sesudah pemilu dan ada pemimpin baru yang terpilih.
Ada ekspektasi baru, ada sektor-sektor yang dianggap lebih diuntungkan dengan pemimpin baru tadi.
Dan biasanya ini juga mendorong indeks bergerak naik ke atas.
Jadi secara umum pemilu itu selalu bagus bagi pasar.
Tetapi salah satu juga yang ditunggu pasar adalah apa yang dijanjikan oleh calon pasangan.
Nanti sebagai presiden dan wakil presiden, terutama program-program ekonominya.
Nanti itu yang akan dilihat oleh pasar, kira-kira program ekonomi seperti ini akan positif bagi sektor yang mana.
Nah, kita bicara mengenai keuntungan ya Pak.
Beberapa pelaku pasar juga melihat tokoh tokoh yang kemarin sempat diisukan akan mendampingi beberapa capres.
Salah satunya kalau kita bicara mengenai saham Mari, Pak.
Atau kita bicara mengenai PT Mahaka Radio Integra Tbk atau MARI.
Ini kalau kita lihat selama sepekan itu menguat tiga.
Berarti memang ada pengaruh signifikan ya Pak terhadap isu politik.
Pergerakannya manuver-manuver terhadap beberapa emiten ataupun saham yang memang dimiliki oleh para politikus yang kemarin sempat digadang-gadang gitu ya, Pak.
Untuk ikut dalam konsultasi pemilu 2024. Bagaimana Anda melihat ini, Pak?
Ya, memang kalau kita harus akui bahwa harga saham itu bergerak karena ekspektasi.
Jadi pasar punya ekspektasi bahwa ketika ke depan satu pemimpin memimpin, ada sektor, ada saham tertentu yang lebih diuntungkan.
Nah, biasanya memang beberapa tahun terakhir juga ya dalam pemilu-pemilu belakangan juga selalu dikaitkan gitu ya antara pemimpin yang akan terpilih tadi dengan grup saham mereka sendiri gitu.
Jadi ketika diperkirakan.
Calon tadi akan menang.
Maka biasanya saham-saham dalam grup mereka terapresiasi naik gitu.
Biarpun dalam kenyataannya ketika seorang pemimpin naik ke atas gitu ya, mereka biasa bertindak untuk kepentingan negara gitu ya.
Jadi tidak lagi bertindak dengan untuk kepentingan buruk mereka. Gitu.
Jadi lebih ke arah sentimen saja gitu ya.
Jadi kita udah melihat beberapa pemimpin sebelumnya gitu ya.
Jadi kita pikir secara umum cuma sentimen yang mempengaruhi.
Pergerakan saham tersebut.
Ya, Pak Hans, terakhir nih rekomendasi saham sepanjang pekan ini yang menarik yang bisa jadikan referensi buat para pemirsa CNN Indonesia Business Referensi, Pak.
Ya, kalau kita lihat indeks hari Jumat ada perlawanan gitu ya.
Jadi mungkin pasar akan sideways, mungkin ada rebound pun tipis gitu ya.
Kalaupun terkoreksi cenderung tipis gitu.
Resisten di 6888 sampai 6968.
Nah, kita rekomendasikan saham pertama BCA ya.
Hari Jumat menguat, akumulasi beli di 8.700 sampai.
9.000, cut loss di bawah 8.500.
Target kita 9350 sampai 9550.
Kemudian yang kedua ICBP ya.
Kemarin juga rebound di hari Jumat.
Akumulasi beli di 10.200.
Cut loss di bawah.
Target kita 11.200 sampai 11.700.
Yang ketiga IFAD ya.
Ini lagi sideways terkoreksi gitu ya.
Akumulasi beli di 9.000.
cut loss di bawah sembilan empat ratus
Target kita 10.450 sampai 10.850.
Kemudian kita juga rekomendasi beli untuk MAFI ya.

795 sampai 1915, cut loss di bawah 1700.
Target kita 1990 sampai 2400.
Kemudian yang terakhir saham SAME, SAME ya.
Kita rekomendasi beli di 340 sampai.
356, cut loss di bawah 330.
Target kita 370 sampai 392.
Baik, Pak Hans.
Terima kasih untuk perbincangannya pada pagi hari ini, Pak.
Salam sehat selalu, Pak.
Ya, terima kasih Pak. Selamat pagi.